Prerogatif Pak Presiden untuk memutuskan dan rekomendasi dari yang lain.
Mengapa? Karena waktu yang kita jalani itu pada saat mudik lebih panjang.
Sementara ini lebih pendek.
Dari Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu, Senin, 5 hari.
Sebelumnya itu seminggu. Jadi naik.
Nah, apa yang akan kita lakukan?
Sebenarnya tadi saat saya di Armaf,
Apa yang saya minta kepada Airnav?
Satu adalah bagaimana kita menggunakan runway ketiga.
Jadi Airnav habis studi ke San Francisco.
Jadi landing di runway 2 dan 3 itu bisa sesama.
Kan ya dalam keadaan pesawat kita turun dari 650 ke 4.
Dan Terminal 1BC belum beroperasi.
Jadi saya sudah sampaikan kepada Airnav maupun kepada AP.
Karena pada saat saya di sini kita kerjasama dengan UKNAC.
Bahwa pergerakan apabila semua instrumen itu dilakukan bisa 100.
Jadi ini menuju ke arah situ.
Tapi 87 bisa mengakomodasi 1.236 itu luar biasa.
Jadi apa yang kita lakukan adalah satu hal yang luar biasa.
Saya kemarin rapat di Jasa Marga.
Memang pulang ini akan naik dibandingkan sebelumnya.
Apabila karena kita liburnya sudah panjang banget ya.
Kalau libur melulu, Indonesia menjadi tidak produktif.
Tapi ini adalah prerogatif Pak Presiden untuk memutuskan dan rekomendasi dari yang lain.
Worst case kalau tidak, kita langsung jalani.
Oleh karenanya, mudiknya paling bagus tuh hari ini atau besok.
Kalau lusa ataupun Senin nggak janji.
Itu trafficnya padat banget, terutama yang di darat ya.
Dan juga di apa namanya di Bangkahuni.
Jadi sekali lagi saya anjurkan untuk mudik hari ini atau besok.
Jangan Minggu atau Senin.
Kami akan menyediakan segala sesuatunya dengan baik, ya.
Jadi worst case itu sudah kita bicarakan kemarin.
Saya rapat 2 jam di kilometer 70 dengan Pak Menko.
Dengan Kakor Lantas, dengan Asop Kapolri.
Secara detail bagaimana mengatasi itu.
Kalau udara, kereta api, laut itu praktis bisa dikendalikan karena ada tiketnya.
Tapi apa yang terjadi nanti di Cipali, makanya besok saya akan ke Solo.
Ke Solo saya lihat perkembangannya.
Saya akan ke Semarang, jalan darat, lalu ke Cirebon.
Akan melihat dan memberikan insight kepada para Kapolres.
Saat penumpukan itu terjadi.
Kemarin kita diskusi bahwa kalau mudik itu dari Jakarta keluar semuanya seperti ini.
Tapi nanti pada saat mudik balik itu mengecil.
Atau bahasanya lain sentripetal.
Dua titik yang harus kita kendalikan itu dulu adalah.
Biasanya itu sampai Salatiga, ya.
Yang kedua adalah di kilometer 66.
Di mana dari Bandung masuk ke sini.
Jadi tentang WFH kami sudah mencari satu lokasi.
Kalau para stakeholder nggak setuju karena liburnya sudah terlalu lama ya.
Program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.